Pada sidang paripurna hari ini, Pansus Hak Angket KPK membacakan hasil rekomendasi.
Atas penyelidikan kinerja Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pasca putusan Mahkamah Konstitusi, hasil rekomendasi pansus bersifat mengikat.
Dan wajib dilaksanakan KPK.
Hasil rekomendasi pansus hak angket sebanyak 13 halaman terbagi dalam 4 aspek.
Yaitu koordinasi, supervisi, pencegahan, penindakan, dan monitoring.
Yang menarik, Pansus tetap memasukkan rekomendasi.
Pembentukan lembaga pengawas eksternal yang beranggotakan unsur internal dan eksternal KPK.
Dari hasil rekomendasi, Pansus berharap KPK melaksanakannya dalam kurun waktu 5 tahun.
Pasalnya, sesuai aturan Undang-Undang MD3, hasil rekomendasi pansus angket bersifat wajib dan mengikat.
Saat pembacaan hasil rekomendasi, pimpinan KPK tidak hadir meskipun telah diundang.
Sehingga MK memutuskan bahwa tugas dan kewenangan KPK.
Dapat menjadi.
Objek penyelidikan angket DPR RI.
Namun atas dasar putusan tersebut,
Panitia angket tidak menindaklanjutinya dalam bentuk pemanggilan pada saat itu.
Karena satu hari sebelum MK memutuskan pada tanggal 8.
Tepatnya pada tanggal 7 Februari lebih awal.
Pansus angket telah memutuskan.
Dan telah menyusun sebuah laporan akhir.
Dan memutuskan bahwa panitia angket berakhir pada saat itu.
Sementara itu KPK menyatakan tidak sepakat dengan hasil temuan dan rekomendasi yang dikeluarkan oleh Pansus Hak Angket DPR.
Meski demikian, KPK tetap menghormati fungsi pengawasan DPR.
Dan juga putusan dari Mahkamah Konstitusi terkait uji materi Undang-Undang MD.

Sejak awal berbeda pendapat terkait dengan pansus angket tersebut.
Dan kami juga setelah membaca lampiran surat yang disampaikan DPR.
Kami pandang beberapa temuan dan rekomendasi tidak tepat.
Jadi kami katakan bahwa sejumlah temuan dan rekomendasi tersebut tidak disetujui oleh KPK.
Karena ada beberapa data dan fakta yang saya kira perlu diklarifikasi dan dicek lebih lanjut.